Perempuan ini bernama Melissa Down asal Amerika.
Ia lebih dikenal sebagai Melissa the Mermaid karena kecintaannya dengan makhluk mitologi Putri Duyung.
Saking seriusnya, ia akhirnya menjadi aquatic performer yang sudah diakui oleh negaranya.
Di buku-buku dongeng dan film, Putri Duyung atau mermaid digambarkan sebagai sosok yang cantik, pandai menyanyi, dan baik hati.
Putri Duyung dikagumi anak-anak dari masa ke masa.
Kini anak-anak di Jakarta dapat bertemu Putri Duyung secara langsung.
Iya, ada mermaidnya dan ada penguinnya.
Soalnya senang banget sama mermaid sama penguin anaknya gitu.
Cantik, pinter berenang, ya bagus gitu aja.
Favorit sih pas part mermaidnya ya, ketika dia dance di dalam akuarium itu kayak real menurut kita.
Aku sih suka banget, penggemar Ariel.
Pertunjukan di Jakarta Aquarium and Safari berjudul Pearl of the South Sea.
Dimeriahkan para putri duyung yang berenang-renang dengan kostum cantik dan ekor warna-warni.
Mereka berenang di dalam akuarium raksasa bersama ikan-ikan besar seperti hiu dan pari.
Nikita Vima tertarik menjadi Putri Duyung karena mengagumi karakter ini sejak kecil.
namun mampu berenang renang dia juga mencintai putri putri
Berenang saja belum cukup untuk bisa menjadi seorang putri duyung di akuarium.
Alasanku pertama menjadi mermaid emang udah cita-cita dari kecil.
Jadi dari kecil emang suka melihat adegan mermaid.
Terus pada saat berenang di air pun aku pengennya bisa menahan nafas lama di dalam air.
Terus ketika aku ambil course free dive, kemudian ditawarin untuk jadi performer di Jakarta Aquarium.
Itu aku ngerasa kayak my dream came true.
Ternyata menjadi putri duyung gak bisa sembarangan loh.
Ada sekolah khusus untuk mempelajari bagaimana berenang dan berpose.
Selain terampil membawakan tarian, Putri Duyung ini juga mampu menahan nafas cukup lama di bawah air.
Mereka harus mempelajari teknik bernafas, salah satunya dengan mengikuti kursus free diving.
Ternyata prosesnya panjang juga ya.
Tapi melihat mereka beraksi dalam air, rasanya seperti diajak untuk bertualang ke negeri dongeng yang penuh misteri sekaligus menyenangkan.
Yeay, sekarang udah bertemu dengan mermaidnya, cantik banget. Aku jadi pengen jadi mermaid nih rasanya.